Ya, masih dalam memperingati Maulid Nabi, hari ini Reuni 212 diikuti oleh ribuan peserta dari berbagai wilayah di tanah air.
Sejumlah ulama dan tokoh nasional dijadwalkan akan hadir dalam agenda ini.
Sementara itu, meski tidak hadir dalam reuni 212 hari ini,
Pemimpin Front Pembela Islam atau FPI Rizik Sihab sempat menyampaikan pesan audio kepada peserta aksi.
Tak hanya sejumlah ulama yang hadir, pimpinan DPR Fahri Hamzah dan Fadli Zon juga terlihat mengikuti reuni 212 ini.
Terdakwa kasus ujaran kebencian Buni Yani pun juga hadir.
Sementara dalam pesannya Rizieq Shihab menyampaikan meski ada upaya penggagalan aksi ini, umat Islam janganlah terpecah belah.
Ketua Panitia Pelaksana Reuni 212 Misbahul Anam menolak jika aksi ini dikatakan syarat muatan politik dan anti kebinekaan.
Keuangannya, betul? Betul. Terbuka saudara, Anda tanya, kami buka saudara. Dibuka, nggak ada yang ditutup-tutupi saudara. Tidak ada satu partai pun.
Dari mana kita anti kebinekaan, anti toleransi, intoleransi, saudara.
Aksi 212, saudara.
Di katedral ada yang kebaktian, betul?
Setahun yang lalu di katedral ada yang kawinan, betul?
Aman atau aman?
Malah dibantu, saudara. Betul?